Indonesia adalah salah satu negara terbesar di dunia dengan sistem transportasi publik yang buruk.
Buruknya transportasi publik menjadi masalah yang harus dihadapi oleh warga Jakarta setiap hari.
Gagalnya pemerintah memenuhi kebutuhan masyarakat akan transportasi publik yang nyaman.
Menyebabkan masyarakat lebih memilih menggunakan kendaraan pribadi.
Meningkatnya jumlah masyarakat kelas menengah juga mendorong kepemilikan kendaraan pribadi.
Sehingga menurunkan jumlah pengguna transportasi publik.
Menurut survei Jabodetabek Urban Transportation Policy Integration tahun 2009.
Dari 66 juta perjalanan, hanya 22% atau 17,8 juta perjalanan yang menggunakan transportasi publik.
Jika tidak ada upaya perbaikan terhadap transportasi publik.
Jumlah ini diperkirakan turun menjadi 22% dari 72 juta perjalanan pada 2000.
Turunnya minat masyarakat juga disebabkan oleh kurangnya faktor keselamatan dan kenyamanan pada sarana transportasi publik di Jakarta.
Kondisi ini semakin memperparah kemacetan lalu lintas.
Dan ini berdampak pada menurunnya produktivitas serta

sejumlah upaya kinerja dan perusahaan di jakarta yang diperkirakan turun menjadi dua puluh dua persen dari tujuh puluh dua juta perjalanan pada dua ribu dua puluh
Kini tengah dilakukan oleh pemerintah untuk mengatasi permasalahan transportasi di Jakarta.
Mulai dari manajemen lalu lintas, pembangunan infrastruktur transportasi massal, hingga sistem transportasi yang terintegrasi.
Tersedianya transportasi publik yang memadai tidak akan menjadi solusi tanpa dukungan masyarakat untuk mengubah perilaku dengan beralih ke transportasi publik.
Pemirsa, tidak lama lagi Jakarta akan memiliki MRT atau Mass Rapid Transport, sistem transportasi massal.
Nah, saat ini saya berada di Bundaran HI, di mana pusat pembangunan MRT ini ada di sini.
Tahap satu dari pembangunan MRT dimulai dari jalur Lebak Bulus hingga Bundaran HI, sementara itu tahap kedua dimulai dari Bundaran HI hingga Kampung Bandan.
nah mrt ini sebenarnya sebuah perusahaan yang berbeda
Sebenarnya sudah sering dimiliki oleh kota-kota besar di luar negeri, di mana bisa membantu untuk mengangkut jumlah penumpang yang sangat banyak dan juga bisa melancarkan lalu lintas dan mengurangi ketergantungan kita terhadap penggunaan mobil pribadi.
Di Jakarta ini sudah mulai dibangun pada tahun 2013. Kini kita akan lihat progres pembangunan itu seperti apa.
Mari kita tanyakan kepada Direktur.
Utama PT MRT, yaitu Dono Bustami. Yuk, kita ikuti.
Wah, ini sebenarnya momen bersejarah bagi saya juga.
Pertama kali saya mengunjungi site pembangunan MRT, biasanya kan kita menggunakannya ya.
Yang paling utama kalau setiap kunjungan itu adalah.
Safety, jadi kita harus require safety gear. Kita ada safety gear, nanti harus pakai semua, itu standar.
Even president have to wear.
Even the president. Oke, kalau gitu saya harus pakai helm, pakai rompi dan juga boots juga ya.
Bagian dari baut nih.
Jadi kita mulai dari boots.
Gedean tapi nggak apa-apa ya.
Terus apa lagi?
Rompi, oh helm.
Rest dulu mungkin.
Ini rompinya ya.
Bisa. Dan terakhir helm, ini penting ya. Yes, semua. Ini.
Ready. Oh. Nah, so Great. Dah. We are ready? How do I look? Gimana? Perfect. Thank you. Kita mulai di mana, Pak Tono?
Kita entrance, kita langsung ke bawah, itu kita akan melalui concourse level, terus platform level.
Barat. Oke. Oke, Pak Dono sudah pakai hard hat, rompi dan boots. Kita sudah lihat siap ya untuk melihat.
Site. Nah, apa sebenarnya yang kita bisa lihat di sini sekarang, Pak? Di sini lokasi kita berdiri saat ini.
Yang kita sebut namanya Stasiun Bundaran HI. Stasiun Ada di bawah. Jadi stasiunnya benar-benar ada di sini ya?
Nanti kita akan ke bawah ke platform area-nya.
Jadi ini agak beda dengan stasiun-stasiun yang lainnya. Panjangnya ini 400 meter, lebarnya 22 meter. 400 meter.
Panjangnya, lebarnya 22. 22 meter. Ya, typical station kita itu panjangnya 200 meter, lebarnya 22 meter. Oke, ya, jadi ini memang
Khusus dibikin karena untuk kita bilangnya untuk crossing nantinya. Jadi untuk kereta putar balik.
Kereta kan nggak mungkin putar balik. Jadi dia akan.
Berganti sisi dari selatan utara ke utara dan ke selatan. Nah.
Nanti kan MRT-nya kan ada, kalau tidak salah ada dua jalur ya, jalur dari Lebak Bulus sampai ke HI. Jadi Proyek MRT ini Lebak Bulus sampai Bundaran HI, dia ada masing-masing.
Itu ada satu jalur yang menuju ke utara dan satu jalur menuju ke selatan. Nanti proyeknya sendiri itu.
South North Corridor itu dari Lebak Bulus sampai hari ini sampai ke wilayah kota.
Wow. Nah, ini kan ada bangunannya di kanan kiri. Nanti di bawah ini seperti apa? Saya mau mencoba visualisasi.
Harusnya kan udah sering keluar negeri pasti ya. Nah, biasanya kan kalau orang bisa mirip dengan
Dari mall, kemudian keluar. Ada interkoneksi nantinya yang kita sudah bekerja sama dengan.
Beberapa pemilik gedung di sekitar stasiun.
Kita kurang lebih ada 30 yang kita sudah kerjasama, dalam arti kata penandatanganan.
MOU dulu. Nah, ini ada beberapa peraturan-peraturan gubernur yang harus ada mungkin nggak beberapa.
Ada satu aja peraturan gubernur yang masih kita tunggu untuk bagaimana skema bisnisnya.
Bisa tercapai. Tapi nantinya akan interkoneksi, JPO-nya ini nanti dibongkar. Jadi orang kalau mau
Menyeberang melalui stasiun bawah tanah kita bisa. Jadi dia go to our concourse level, terus keluar.
mengembalikan ke stasiun bawah tanah kita bisa jadi dia go to all concourse level terus dia bisa mengembalikan ke stasiun bawah tanah kita bisa jadi dia go to all concourse level

penyelenggaraan akhirnya karena ini dibawah tanah yang bisa masuk dari mana mana saja rata rata
ada empat puluh empat nagi empat sembilan masuk kalau yang disini yang satu kita rencananya pesis di batu presidente
Satu lagi di depan gedung baru yang sedang dibangun, di sebelahnya Plaza Indonesia, itu lagi ada pembangunan, kita bisa lihat.
Nanti ada dua.
Masing-masing satu dan.
Rata-rata tiap entrance kita.
Di semua stasiun itu ada empat kan. Ada.
Jadi ada jalur selatan utara.
Dan utara selatan. Tadi kan dari Lebak Bulus.
Ke Bundaran HI itu nanti ada berapa?
Stop atau ada berapa staff?
Stasiunnya total untuk fase pertama.
ini ada tiga belas
dan enam itu yang di bawah tanah
Dan.
Di bawah tanah. Ya, jadi 7 di atas, ini flyover itu ya. Iya, benar.
Kenapa tidak semuanya di
Bawah tanah ya?
Memang itu sudah kajian yang cukup panjang.
Lebih dari 25 tahun.
Dari hasil studi tersebut.
Yang terbaik dan paling efisien.
Pembagiannya demikian. Jadi total ada
Itu ada kita sebut layang, elevated.
Itu di bawah tanah.
Oke, kita boleh lihat di bawah tanah.
Ini berapa meter ke bawah, Pak Dono?
Kedalaman stasiun kita itu 20 meter.
Kita turun sekitar 20 meter ya.
Jadi apa yang kita lihat sekarang?
Sudah kita sebutkan namanya.
Jadi stasiunnya di sini nanti.
Jadi nanti penumpang menunggu kereta di
Tengah sini.
Dan sebelah kanan?
Ini saat ini.
Atau TBM keempat.
Ya, dalam persiapan.
Engineer-nya lagi mengerjakan.
Mustika Bumi 2 ini pemborannya kan ya.
Kita harapkan akhir bulan ini.
Lapor.
Kalau yang sebelah kanan.
Bor sudah mulai.
penitup panjangnya sekarang sudah mencapai satu ratus tujuh puluh sembilan meter
179 meter. Targetnya?
Kita nanti dia terus sampai stasiun Setiabudi.
Jadi sekarang ini posisinya sudah melewati Bundaran HI.
Jadi di bawah patung.
Oke, kalau sejak pembangunan tahun 2013 sudah berapa persen?
Progres dari pembangunan MRT ini?
Ya, sampai saat ini.
44,45.
2018 akhir konstruksi selesai.
Operasionalnya itu karena yang kasih target adalah Bapak Presiden.
Awal 2019. Oke, nah ini bisa mengangkut ya berapa orang per hari?
Untuk tahap awal target kita itu per day dengan headway-nya 5 menit.
Antara 175 sampai 200 ribu orang per hari.
Per hari headway-nya. Dengan headway 5 menit. Jadi headway jarak antara dua rangkaian.
Jadi antara satu stasiun ke stasiun yang berikutnya.
Yang kita bilang headway 5 menit itu kita menjamin setiap 5 menit kereta tiba di stasiun.
Jadi harus ada berapa kereta yang dibutuhkan? Untuk ini kita akan mengoperasikan tahap awal ada 14 trainset.

Ini konstruksi MRT. Kita berada di bawah Bundaran.
HI ya. Dan ini nanti jalur utara selatan.
Itu kan di sana Pak Dono kan ada patung. Patung HI itu ini nggak masalah ya?
Untuk yang Mustika Bumi 1 kita sebutnya TBM 3 itu sekarang sudah lewat.
Ya, kita ada penguatan kalau dilihat di atas ada kabel 3 buah.
Jadi ada ekstra penguatannya. Kita nggak mau dong nanti patungnya goyang.
Pak Dono, saya ingin sekarang bertanya mengenai teknologinya.
Ini kan sebenarnya MRT ini sudah lama sekali direncanakan ya.
Tapi terhambat karena banyaklah tantangannya. Nah,
Riset apa yang telah dilakukan dan akhirnya digunakan yang memang dianggap itu paling cocok untuk Jakarta dan Indonesia?
Dengan tanah kita yang unik dan juga kontur tanahnya dan lain sebagainya.
Apa yang digunakan?
Kalau kita ngomong teknologi TBM ya, tunnel boring machine ya.
Mesin ini memang didesain khusus.
Untuk tanah kondisi dari Patung Pemuda sampai dengan Patung Selamat Datang Bundaran HI.
Itu tanahnya itu jenisnya silty clay.
Dan alat ini hanya bisa digunakan untuk jenis tanah tersebut.
Jadi memang ini sangat spesifik.
Jadi belum tentu alat ini bisa digunakan untuk fase kedua.
Jadi selatan utara itu dibagi menjadi dua fase.
Fase pertama Kebakul sudah naik.
Berikutnya adalah pintu masuk.
Sampai daerah kota.
Jadi memang ini spesifik sekali.
Tidak bisa dipakai di Singapura atau di KL.
Memang dibuat oleh Japan Tunnel Corporation.
Ini empat-empatnya dibuat oleh manufaktur yang
Jadi Mustika Bumi juga.
Antareja. Antareja 12, Mustika Bumi 12. Wow.
Dan hanya Jepang ya yang membuat?
Enggak, ada dari Eropa, dari Jerman bisa.
Amerika juga bisa, Prancis juga bisa.
Jadi keunikan pemborannya itu sendiri seperti apa?
Jadi tadi Pak Dono mengatakan ini karena tanahnya itu spesifik.
Apa yang membuat tanah dari Lebak Bulus ke HI ini sangat spesifik?
Dari sisi kesulitan ini lebih sulit kalau dibandingkan proyek sejenis tunneling di Singapura atau di Kuala Lumpur.
Lebih rigid tanahnya.
Di sini kan boleh dikatakan ini floating.
tanah tanah ini lebih rigid
Tunnel kita ini floating.
Nah, tapi.
Bentuk tunnelnya itu sendiri dan seberapa tebal itu seperti apa gini?
Pak Dono, karena kan kita kan tahu kan di Jakarta tuh rawan banjir.
Belum lagi tanah kita kan memang ini ya tenggelam lah istilahnya.
Apalagi karena kita menggunakan air bawah tanah itu begitu banyak sehingga makin lama kita makin tenggelam.
Ini sudah diperhitungkan semua dalam kalkulasi.
Jadi memang yang utama dulu dilakukan.
Bagaimana menjaga water level tidak berubah.
Nah, oleh karena itu kalau kita lihat sekeliling dinding kita ini.
Ini kan yang kita sebut yang namanya diaphragma wall.
Ini juga teknologi yang baru.
Ya, relatively belum pernah digunakan di Indonesia.
Seperti dilihat dindingnya kan kering semua ya.
Kita tidak menggunakan conventional waterproofing.
Jadi waktu kita mengecor dinding seluruh bawah tanah stasiun kita yang kita sebut

yang kita sebutkan yang namanya wall itu sekaligus sudah berfungsi sebagai penahan water levelnya water proofing
Jadi nggak pakai membran-membran lagi, kecuali bawahnya iya.
Nah, ini yang memang pertama kali kita utamakan lah dari sisi water levelnya ini yang untuk menjaga itu.
Pada saat pembangunan konstruksi tanahnya pun itu dibagi beberapa segmen.
Segmennya itu lebarnya 1,5 meter, ringnya ini bersihnya 6,05.
6,5 meter ya. Wow.
Diameternya. Diameternya. 6,05. About 6 meter.
Tapi kalau tunnelnya yang digali itu 6,7 meter.
Jadi nanti begitu selesai digali, tanahnya dikeluarkan, langsung segmennya nanti masuk, dipasang, di-assemble.
Itu ada 6 segmen, satu segmen itu ada 6 segmenting.
Itu sudah langsung kering. Nanti setelah itu baru kita grouting, menutup.
Tadi kan 6,7 meter, bersihnya kan jadi 6,05 meter, 6 meter.
Nah, antara tanah dengan tunnel kita, segmen kita itu nanti kita grouting.
Jadi sehingga kita tidak merubah tekanan air dan water level di sekeliling.
Karena kalau bisa dibayangkan, berubah sedikit saja, gedung-gedung segini mungkin ada yang bisa retak.
Nanti retak, bocor, wah ini.
Alhamdulillah sampai hari ini kita monitornya itu tiap hari.
Dan ini anti gempa juga kan?
Karena Jakarta kan juga pernah terjadi gempa yang terakhir yang tahun lalu.
Tapi mengeceknya itu gimana kalau bahwa ini anti gempa, anti banjir, anti bocor?
Desain untuk sistem MRT fase pertama ini memang disesuaikan dengan standar gempa Indonesia.
Yaitu siklus 100 tahun.
Bahkan ini lebih tinggi dari siklus yang di Jepang.
Jadi waktu konsultan Jepang awal membuat basic desainnya, mereka pakai standar Jepang dan British.
Itu berapa di atas skala Richter?
Gini, kita nanti kalau sampai dengan 5 skala Richter, kereta masih bisa beroperasi. Kalau misalnya gempanya Masih bisa.
Ada beberapa mungkin di atas 6 itu tidak stop.

Nanti ada level mungkin di sekitar.
Sekitar tujuan skala Richter itu completely automatic shutdown.
Jadi otomatis. Jadi kalau nanti ada gempa sudah di atas 7 skala Richter, semuanya switch off gitu.
Oke, nah ini kan kalau MRT Jakarta kedengarannya unik.
Kerjasama dengan Jepang ya. Ini teknologi Jepang atau memang mereka yang pakar ya dalam pembangunan?
Dananya dari JICA.
Itu sumber dananya, tapi konstruksinya? Di situ
Ini is a tight loan, pinjaman yang mengikat.
Pinjaman tersebut memang mensyaratkan harus melibatkan teknologi dan kontraktor Jepang.
Ini antara G2G, pemerintah Indonesia dengan pemerintah Jepang menandatangani kontrak.
Pinjamannya karena dia di pusat.
Nah, kalau dari HI sekarang ke kota, nah katanya kan beda lagi kontur tanahnya dan mesin bornya digunakan juga beda ya.
Belum tahu. Oh.
Apa karakteristiknya? Karena yang dari HI sampai kota itu semua di bawah tanah.
Oke, yang pasti kita tahun ini kita akan memulai engineering study-nya, engineering services-nya.
Pendanaannya sudah siap, kita akan memulai hari ini. Itu butuh kurang lebih 1 tahun.
Dari situ nanti bisa kelihatan, karena macam-macam, melakukan soil intensification, lingkungannya.
Kalau lingkungannya AMDALnya sudah jalan.
Konstruksi apa yang paling tepat untuk struktur tanah yang nanti kita akan temui di sana.
Seperti kita tahu ada intrusi air laut di sana.
Dan dulu di sana banyak yang dulu bekas rawa dan lain sebagainya.
Ini yang nanti sebagai challenge untuk kita untuk melanjutkan ke fase kedua.
Jadi harus mencari mesin bor yang berbeda lah istilahnya ya, atau teknologi. Iya, mungkin
Terlalu berbeda jauh lah, mirip-mirip, tapi yang pasti yang ini belum tentu bisa.
Ini memang harus hati-hati. Jadi ya kita kan lihat misalnya di India bangun flyover tapi ternyata tiba-tiba rubuh.
Dan mungkin ada sedikit apalah dalam antara penggunaan dana dan speknya.
Ini monitoringnya supaya setiap peser ya dari pendanaan itu memang masuk untuk konstruksi itu bagaimana?
Proses tagihan invoicing semua itu kita melalui beberapa tahapan proses.
Jadi dari kita dengan engineers itu melakukan verifikasi.
Terus kami membentuk tim, itu yang terdiri dari Pemprov, internal kami, konsultan kami, dan juga dari Direktorat Jenderal Kereta Api.
Yang memverifikasi lagi tagihan-tagihan sebelum kami bayarkan.
Dan itu harus dicek bahwa ini betul-betul sesuai.
Nah, peran ini saya lihat kan ada orang Jepang ya di sini. Ini peran mereka persisnya itu apa dalam hal ini?
Persyaratan dari pinjaman memang lead consortium itu harus Japanese corporation.
Ya, mereka pakarnya lah kalau dalam konstruksi.
Kalau lokalnya Hutama Karya.
Dan di sini mereka jadi harus mengecek, mereka melakukan monitoring, supervisi itu semua dari.
Lokal dengan orang lokal.
Tapi yang mengoperate ini untuk awal memang dari Jepang.
tapi seperti antareja satu dan dua itu sudah orang jepang

Tapi jangan sampai kita karena percepatan akhirnya kualitas juga terabaikan kan.
Saya itu ada kualitas dan safety itu tidak bisa di-compromise.
Tapi nanti ada garantinya nggak? Maksudnya dari segi konstruksinya, ada.
Jaminannya yang diberikan oleh pihak Jepang bahwa ini dijamin tidak akan bocor, tidak akan retak, tidak paling.
Tidak, dan harus ada perawatan yang dilakukan secara terus menerus kan.
Ada, ada. Jadi memang kemarin kita baru tanda tangan OMJS.
Itu Operation and Maintenance Consultant Services yang nanti yang akan membuat program bagaimana merawat.
Bagaimana memelihara sistem ini.
Tapi yang konstruksi yang ini.
Waktu didesain dan kita membangunnya itu, view kita itu tentu seperti di Jepang.
Bisa bertahan 50 bahkan 100 tahun.
Jadi memang kualitas yang kita minta demikian.
Ya, Jepang. Idealnya 100 tahun lah. Ya, 100 tahunan kan.
Jadi memang standar-standarnya juga kita sudah ikuti.
Jadi kalau kembali ke gempa tadi menarik.
Karena pasti orang 20 meter di bawah.
Itu sebenarnya sudah fully tested.
Waktu terjadi gempa di akhir tahun 2015.
Itu bahkan pekerja di bawah tanah kita.
Itu tidak merasakan ada gempa.
Dan kita melakukan cek semua.
Tunnel kita jalan, Waktu itu 5. Itu berapa skala Richter ya waktu itu?
Oh, 5 ya. Jadi 5 skala Richter.
Jaraknya kan cukup jauh dari titik gempa.
Itu kita cek satu-satu, memang tidak ada crack.
Tidak ada water leakage.
Jadi
Nah, sekarang kita bicara dari pendanaan.
Ini karena salah satu kenapa proyek ini.
Ya, kita sebut tertunda hampir seperempat abad.
Itu salah satu kan mengenai pendanaan.
Ini mahal sekali.
Dibutuhkan lebih dari hampir 16 triliun rupiah ya.
Untuk membangun satu MRT untuk Jakarta ini.
Nah, kalau tidak salah kan pusat ada kontribusinya.
Dan ini juga loan.
Ini kan berarti kan ini ada investornya.
Apalagi kan Jepang ya.
Ini kira-kira bentuk bagaimana monetizingnya atau mengembalikan investasinya itu ke depan, Pak?
By the way, selama ini kucuran dana nggak masalah?
Nggak ada masalah, udah selesai semua. Dari Komitmen.
Dari APBN juga nggak masalah.
Gak ada masalah.
Sudah ada perdanya kita.
Sudah ada perdanya.
Dengan pusat juga sudah kemarin sudah clear.
Pak Basuki tanda tangan sudah.
Jadi nanti misalnya kalau pesen ini nggak akan tunggu lama karena dananya belum masuk.
Nanti skema pembayaran mengembalikan itu bagaimana dan juga monetizing.
Karena ini kan walaupun transportasi publik, tapi kan harus uang juga harus kembali ya dari investasi.
Hitungannya begini dulu.
Ini pembagiannya tadi ya,
Hitung-hitungannya mungkin kembali ke tarif.
Ya kan, berapa tarif yang layak.
Nah, ini memang kebijakan ini adanya nanti di Pemda.
Jadi tergantung kebijakannya, apakah
Mau mengurangi kendaraan pribadi.
Untuk mengendarai transportasi massal.
Atau mau mengangkut sebanyak-banyaknya.
Nah, ini nanti berapa?
Tarif atau harga tiket yang akan di
Itu nanti gubernur yang harus memutuskan.
Ya, tiket idealnya itu.
Tapi yang jelas harus affordable. Ya.
Ya, mesti di balance.
Kalau kita mau memindahkan pengendara pribadi.
Kendaraan pribadi lah seperti Desi.
Ini apakah mau digabung dengan pedagang?
Iya kan? Jadi ini itu mungkin jadi bisa dikatakan.
At the end of the day, yang akan kita sajikan ke pemerintah nanti adalah.
Jadi replacement cost, gerbong dan lain itu kita akan kasih hitungannya.
Ini adalah segini.
Putuskan mau digratis pun.
Ekstrimnya, nggak masalah, ini harus dibayar.
Berapa tahun ya harus dikembalikan?
Karena kalau loan-nya sendiri itu kan antara pusat dengan JICA.
Dan bunganya juga tidak terlalu tinggi.
Murah sekali, itu 40 years loan-nya.
Grace periodnya 10 tahun.
Nah, itu sama 40 tahun, grace periodnya ada 10 tahun.
Ya, tapi idealnya kan semua orang mau yang menggunakan MRT seperti ini.
Sehingga tidak perlu menggunakan mobil pribadi.
Jadi harus affordable, tapi yang penting ini kan juga harus bersih ya.
Nah, ini mungkin nanti ke depannya kan.
Karena kita kan terus terang ya, masyarakat itu nanti takutnya kotor, terus bau, orang buang sampah sembarangan.
Sementara kalau kita lihat di Singapura, bahkan di Bangkok itu maintenance ya bisa bersih dan lain sebagainya.
Jadi orang juga mau gitu meninggalkan mobil pribadi mereka untuk menggunakan kereta.
Itu memang salah satu challenge kita, tapi percaya atau tidak,
Delhi Metro, kalau kita masuk ke stasiunnya itu bersih.
Di luarnya sih boleh kotor. Tapi kalau
Ini di India ya?
Di India kita bilang gitu. Nah, orang India aja bisa gitu.
Memang ini challenge-nya untuk kita. Jadi memang ini merubah culture orang berpergian nantinya.
Satu, dia sudah bisa memprediksi traveling time-nya dia.
Kalau kebersihan tentu kita akan larang, ada makanan yang tidak boleh masuk, tidak boleh di kereta atau bahkan di peron pun kita larang.
Dan lain sebagainya itu nanti bagian dari SOP kita.
Dan juga kalau kita lihat misalnya di kota-kota lain itu stasiun bawah tanah itu menjadi sumber ekonomi sendiri ya.
Di situ ada toko, ada orang bisa belanja, ada hiburan dan lain sebagainya. Apalagi kalau interconnected. Ini semua sudah ada dalam blueprint.
Sudah ada, sudah ada, sudah ada. Bahkan sudah beberapa penawaran yang masuk.
Kami nanti belum putuskan, ini semua ada di concourse level nanti.
Kira-kira bisnisnya seperti apa kami sudah ada.
Banyak sekali yang bukan hanya retail, komersial saja, tapi dari sisi telekomunikasi juga itu ada opportunity.
Ini penting ya.
Itu susah sekarang. Iya, sekarang.
Nah, seperti itu.
karena di indonesia ya
Dindingnya terlalu tebal ya.
Nah, jadi seperti itu nanti bagian dari yang kita sebut non fare box revenue.
Nah, ini yang akan kita sudah menginventarisir semuanya. Kira-kira apa retail-retail seperti coffee shop atau
Nah, ini juga bisa menciptakan lapangan kerja yang baru ya.
Kalau kereta apinya itu sendiri, ya ini kereta apinya dari Jepang juga?
Iya, Nippon Sharyo, pabriknya Nippon Sharyo. Kita sudah
Apa keunikan dari kereta api?
Sanrio ini perusahaan yang sudah berdiri lebih dari 150 tahun di Tokyo, di Jepang.
Nah, ini yang kemarin kita sudah melakukan inspeksi awal.
Targetnya nanti mock up dari keretanya itu bulan September ini akan datang ke Indonesia.
Ini yang the real train, tapi nggak penuh.
Itu jadi hanya 10.

Nah, kita ini lagi negosiasi dengan Pemprov, ini mau ditaruh di mana nih?
Sebagian bagian juga untuk sosialisasi ke masyarakat, gerbongnya mungkin di Monas, kita tidak tahu kalau kita bisa dapat lahan.
Tapi ini kereta api yang ada jenisnya, ada konduktornya atau otomatis?
Oh, kalau sistem teknologinya kita ini the latest technology in railway. Itu sebetulnya sistem kita ini driverless sebetulnya.
Jadi otomatis ya.
Jadi mengatur jarak headway yang tadi saya bilang 5 menit itu secara otomatis sambil kereta bergerak.
Jadi kalau dia jaraknya terlalu jauh atau terlalu dekat, itu dia langsung bisa adjust.
Kalau kita bilang udah set 5 menit, dia akan adjust langsung. Entah yang ini dipelankan kalau terlalu dekat.

Terlalu jauh atau yang ini dipercepat.
Kalau di negara lain sudah digunakan di mana saja model kereta api seperti ini?
Sistemnya Singapura sudah, Hong Kong sudah, di KL juga sudah.
Sydney itu target dia 2017 sampai 2018 ini dia mau memigrasikan sistem lama dia ke
Jadi dan kereta apinya itu juga paling canggih ya.
Human errornya bisa berkurang ya dengan otomatisasi seperti ini.
Justru dengan sistem ini tingkat keselamatannya jauh lebih tinggi.
Jadi tubrukan biasa kan ditubruk dari belakang, itu hampir tidak mungkin terjadi.
Ya, karena dia otomatis. Mungkin ada sensornya.
Dan begitu stop, semuanya stop.
Struktur proyeknya ini yang agak beda waktu pertama kali dicanangkannya.
Jadi kita ini design and build.
Jadi design and build ini bisa memperpendek waktu pekerjaan yang pelaksanaan.
Jadi yang melakukan desain dan mengerjakan konstruksinya itu.

Langsung bisa menyesuaikan di kondisi di lapangan.
Ya kan, contohnya tiba-tiba ada utilitas yang menghalangi dan lain sebagainya.
Nah, kita lihat apakah kita harus geser, mutlak harus geser, apakah kita bisa modifikasi di lapangan.
Idealnya memang semua utilitas berbeda.
Hal-hal inilah yang sedikit.
Yang agak ribet ya.
Ribet enggak. Dari sisi teknologi sebenarnya insinyur-insinyur mampu ini. Mampu ya.
Teknik sipil kita semua dari universitas ini semua anak-anak muda semua.
Itu mampu mengerjakan. Ini tunnelnya ini buatan Indonesia loh. Walaupun ada embel-embel perusahaan Jepang ya, tapi pabriknya di Karawang.
Tapi secara keseluruhan sudah tidak ada mangkrak-mangkrak karena pembebasan lahan lagi kan, atau masih ada yang?
Di mana itu persisnya?
Di daerah Lebak Bulus dan di daerah sepanjang Jalan Fatmawati.
Titik-titiknya itu sebenarnya butuhnya sedikit sekali untuk entrance stasiun kita.
Tidak ini, tidak.
Sudah selesai.
Ada satu sedikit pipa gas, itu juga sebenarnya 1-2 hari ini bisa selesai, itu dengan Kementerian ESDM. Ada pipa gas yang sepanjang Fatmawati dan Jalan Kartini.
Other than that, kita udah.
Masalah. Jadi nggak perlu harus misalnya harus.
Ya dibelok-belokin atau.
Kereta nggak boleh belok-belok, harus lurus. Oke, 2020.
Sampai ke kota. Tapi kan belum selesai di situ kan.
Blueprint ya, blueprint untuk seluruh Jakarta ini nanti bentuknya seperti apa?
Kan ada utara, selatan, pasti ada barat, timur.
Kalau kita lihat itu ada peraturan Menteri Perhubungannya, ada mapnya, itu nanti ada loop.
Kereta loop, ada kereta bandara, mungkin tahun depan sudah bisa beroperasi.
Terus kita ada East West, bagian dari MRT itu ada East West, ada 9 koridor LRT juga.
Ini light rail transit ya.
Beda lagi ini model kereta apinya ya.
Beda, dari sisi teknologinya sama, tapi dari sisi konfigurasi gerbongnya beda.
Mereka lebih ramping dan speednya mereka juga sedikit lebih rendah.
Yang East West ini saat ini sedang berproses di Direktorat Jenderal Kereta Api.
Untuk melakukan FS wilayah DKI-nya saja.
Totalnya itu 87 km dari Cikarang sampai Balaraja.
Ada 41.

Iya, dari Cikarang Balaraja nantinya.
Itu kan ada wilayah Banten, ada wilayah Jabar, dan ada wilayah DKI.
Tapi untuk yang tahap awal, kita akan bangun.
Itu 27 km pertama di wilayah Jakarta.
Yang perbatasan Jakarta ujung-ujung.
Itu kita mengharapkan bisa mulai konstruksinya.
Paling lambat target selesainya itu 2025.
Ini ada apa nih di sini?
Ini lori, ini dia narik tanah. Dia serta.
Selesai menggali, tanahnya ditarik.
Nanti dia tarik lagi balik bawa segmen tunnelnya.
Jadi ini tanah hasil galian.
Sekalian dari mesinnya.
Nanti ditampung, nanti dibawa ke atas.
Makin truk.
Nanti dibuang pada malam hari.
Kalau dilihat itu kan seperti bubur ya tanahnya.
Memang ada campuran kimia.
Jadi seperti bubur kita buatnya.
Nah, habis itu dia nanti ngangkut segmen tanah.
Balik untuk dipasang.
Sehari kita bisa menyelesaikan masang, gali.
Itu 5 sampai 6 rig.
Sampai sekarang yang sudah digali itu.
Berapa juta ton.
Waktu gali ini.
Kali ini juga kan ada berapa meter kubik.
Jutaan kubik ya.
Ini ditaruh di mana tanahnya?
Dibuang ke beberapa bagian.
Ada digunakan oleh dengan Dinas Pertamanan.
Ada di kantor.
Di Jakarta Barat.
Yang sekarang ini kita lagi nguruk.
Punyanya Armada Barat.
Ada wilayah Armada Barat.
Komandan Angkatan Daratnya.
Waktu itu minta bantuan.
Pemprov menyetujui langsung.
Tadi kembali ke
Pertanyaan saya. Jadi pada
Tahun 2020 pokoknya jalur.
Lebak Bulus sampai kota diharapkan.
Bangun light.
LRT-nya itu yang sekarang lagi dikerjakan oleh Adikarya.
Itu pemerintah pusat proyek.
Nah ini dia kembali, ini segmen tunnelnya.
Ini kan baru tiga.
Ini segmen tunnelnya ini.
Baru tiga, nanti ada tiga lagi.
Iya bang. Pas mulai pasang, ya, baut.
Udah jadi di grounding, diinjeksi.
Dan ini nomor urut.
Jadi nggak, bentuknya nggak sama.
Bentuknya nggak sama. Nanti bisa lihat seperti apa.
Jadi ada yang kamera yang
Kerawang ya pabriknya ya.
Yang ngerjain orang kita.
Tapi testingnya waktu itu dilakukan juga di ITB.
Tapi untuk karena belum ada alatnya di Indonesia, testingnya lakukan di Jepang.
Jadi ini made in Indonesia ya, kecuali kereta apinya ya.
Jadi Jakarta nanti akan punya MRT tapi juga punya LRT.
BRT sudah ada sekarang.
Nah, itu semua itu diperkirakan jadi itu kalau target pemerintah peraturan Menteri Perhubungannya.
Provided regulasi lainnya menunjang.
Apalagi nanti jumlah populasi Jakarta ini.

Itu yang kita ngomongnya megapolitan.
Jadi termasuk Jabodetabek. Ya, ini.
Itu bisa 30 juta.

Sekarang kan Jakarta saja tuh mungkin sekitar 10 jutaan.
Tapi nanti kalau orang sekarang saja sudah sampai 12 juta ya orang-orang dari komuter. Total Megapolitan sekarang masih 14-an juta sekarang. During
Working hours itu sekitar 5 hari. Tapi nanti jadi
28 sampai 30.
Salah satunya ini. Kalau tidak, kita mengalami krisis.
Di bawah tanah gridlock, di atas, di permukaan juga gridlock. Bergerak lagi.
hal itu sih
Yang nanti jadi masalah.
Dan hitung-hitungan ekonomiknya, potensial economic loss kalau tidak diperbaiki sistem transportasi di Jakarta khususnya Indonesia sekarang.
Untuk Jakarta saja hitungannya itu kerugiannya itu sekitar 65 triliun per tahun.
Kalau tidak diatasi secara menyeluruh.
Sementara untuk bangun ini tadi, untuk fase pertama hanya 15 sampai 16 triliun itu untuk 5 tahun loh.
Jadi setahun kita cuma spend mungkin 3 triliun.
Dibandingin potensial loss 65 triliun per tahun, enggak.
No brainer lah. Jadi ini harus bagian dari planning yang komprehensif ya untuk seluruh metropolitan ini.
Dan sekarang sudah ada badannya, kemarin sudah dibentuk.
Dan orangnya juga udah ada.
Badan Transportasi Jabodetabek.
Jadi di situ kan ada ya termasuk feeder bus untuk Transjakarta dan lain sebagainya.
Tadi yang pertanyaan saya mengenai beda-bedanya kereta yang digunakan itu. Itu apa?
Keuntungan dan ya kenapa kenapa.
Tentu kalau yang light rail dari sisi pembangunan karena mereka semua elevated bisa lebih.
Seperti monorail itu kan ya?
Jadi ada monorail, ada light rail. Nah, itu.
Teknologinya kalau LRT ini dia radius curve-nya itu bisa lebih patah dibanding kita.
Jadi lebih untuk people mover.
Nah, itu jadi kalau dari sisi economical, hitung-hitungannya tentu lebih economical kita bangun.
Iya, karena jumlah orangnya juga yang diangkut juga bisa lebih.
Sydney sendiri kan udah di.
But udah di close sekarang.
Dia punya LRT sudah nggak ada lagi di sini.
Mereka akan ke tram dan lain sebagainya.
Jadi hanya memang untuk wilayah Jakarta dan sekitarnya yang begitu padat.
Dan tidak membutuhkan waktu tempuh yang begitu cepat.
Maksudnya speed dari keretanya.
Balance keduanya ini memang harus ada.
Yang jelas semuanya lah dibutuhkan ya.
Karena inilah yang membuat Jakarta itu salah satu.
Kota metropolitan yang paling tidak efisien.
Karena sistem transportasi massal kita juga tidak jauh lah di bawah dibanding dengan negara-negara lain.
Megacity, the only megacity yang tidak ada metro system.
Karena kita terlambat 26 tahun.
Sementara negara-negara tetangga semuanya sudah melakukannya.
Jadi blueprintnya untuk tahun 2030 itu sudah jadi.
Ini masih terus menerus dengan Jepang ininya partnernya atau nanti ada?
Jadi untuk yang satu Masih tender.
Sebetulnya kalau South North ini memang.
Kalau untuk kami preference-nya kalau bisa lanjutin aja dengan Jepang.
Toh sistemnya sudah semua.
Bentuk pinjamannya seperti apa itu kami serahkan kepada.
Apakah mau tight loan atau untied.
Tapi kalau kami ditanya, kami lebih prefer pantai.
Karena kami lebih fleksibel menggunakan teknologinya. Jadi tidak ada
Nah, untuk yang East West kita juga belum tahu apakah mau pakai teknologi yang sama.
Kalau saya ini uangnya selama halal.
Datangnya dari mana aja.
Pak Dono, terima kasih banyak ya.
Ini suatu pengalaman yang luar biasa.
Kita juga bisa melihat dengan mata kepala sendiri.
Dan senang ya melihat sesuatu infrastruktur sudah mulai dibangun dan sudah mulai bergerak.
Sudah ada aktivitas ya.
Kita harapkan juga membantu perekonomian Indonesia.
Dan dikerjakan sebagian besar oleh orang Indonesia.
Made in Indonesia, tapi safety internasional.
Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak. Pak.
Saya berada di terowongan MRT di bawah Bundaran HI.
Yang nanti pada awal tahun 2019.
Penumpang Jakarta dari Lebak.
Bisa menggunakannya untuk menuju ke kota.
Nah, sebenarnya ini sebuah momen yang lumayan bersejarah ya.
Karena Jakarta, sebuah kota metropolitan, harus menunggu lebih dari 25 tahun untuk memiliki MRT atau Mass Rapid Transit.
Dan tentu saja kita harapkan dengan adanya MRT ini akan menjadi jawaban dari kemacetan lalu lintas yang selama ini dialami oleh Jakarta.
Dan tadi saya sudah berbincang dengan dirut dari PT MRT ini.
Dan mudah-mudahan ya memang MRT ini nanti aman tentu saja.
Apalagi mengenai melihat kondisi kota Jakarta seperti ini dengan rawan gempa dan juga rawan banjir dan lain sebagainya.
Ya, mudah-mudahan ya pada tahun 2030 kelak.
Nanti Jakarta akan menjadi sebuah kota metropolitan.
Yang memang sudah setara dengan kota metropolitan di negara maju lainnya.
Di mana di situ kita akan memiliki transportasi massal yang efisien, yang bersih, yang aman.
Dan juga tentu kota yang bisa menjadi nyaman bagi seluruh penduduk ibu kota.
Ya, demikian Insight kali ini bersama saya Desi Anwar.
Jangan lupa saksikan Insight besok.